Ada kabar baik bagi pasar modal Indonesia.
Perusahaan melantai di Bursa Efek Indonesia sepanjang 2022.
Direktur Utama Bursa Efek Indonesia Iman Rahman menyebut.
Capaian 59 perusahaan yang melakukan initial public offering atau IPO ini.
Adalah yang terbanyak sepanjang sejarah BII.
Angka ini juga menjadi yang tertinggi di ASEAN dalam 5 tahun terakhir.
Iman mengungkapkan 10,3 juta investor memutarkan uangnya di pasar modal Indonesia.
Yang masih menjadi penggerak utama aktivitas perdagangan Bursa Efek Indonesia.
Di tahun ini. Pertumbuhan ini mendukung indeks harga saham gabungan bergerak di zona positif.
Dengan pertumbuhan nilai 15,2% dari tahun sebelumnya.
Optimisme juga terlihat dari maraknya sejumlah perusahaan yang melakukan IPO di tahun ini.
Terima kasih kepada OJK.
Dan seluruh stakeholder pasar modal yang telah membantu bursa.
Dalam memfasilitasi 59 perusahaan untuk tercatat sepanjang tahun 2022.
Atau merupakan jumlah IPO tertinggi sejak swastanisasi BI di tahun 1995.
Dan merupakan pertumbuhan tertinggi di kawasan ASEAN dalam.